Lukman mengaku terkejut ketika nama jalan tempat tinggalnya mendadak diganti.
Rumah Lukman terletak di Jalan Budaya, Kelurahan Batu Ampar, Kramat Jati, Jakarta Timur.
Kini Jalan Budaya berganti nama menjadi Jalan Entong Gendut.
Menurut Lukman, tidak ada informasi sebelumnya bahwa nama jalan tersebut akan berubah.
Jadi saya keberatannya pertama tidak ada sosialisasi, tidak ada pemberitahuan.
Tidak ada urun rembuk dengan warga sama sekali.
Tidak libat. Terus yang kedua, yang menjadi pertanyaan, kenapa Jalan Budaya yang dirubah?
Condet ini wilayahnya luas.
Hal yang sama disampaikan Kamal, juga warga Jalan Entong Gendut.
Ia khawatir imbas perubahan nama jalan terhadap dokumen administrasi.
Akan memakan biaya dan waktu. Ya pertama perubahan alamat kan KTP KK berubah. Tuh dari lurah juga.
Bilang biasanya itu kalau misalnya kakak itu bisa difasilitasi oleh lurah kan itu.
Bisa lah Dukcapil datang kemari atau apa ya. Cuma kan begitu KTP KK berganti, mau perpanjang SIM, itu dianggap pindah alamat, bayar.
Dinas Kependudukan dan Catatan Sipil DKI Jakarta akan memberikan pelayanan gratis.
Bagi masyarakat yang hendak mengganti alamat pada kartu tanda penduduk.
Dan kartu keluarga mereka untuk menyesuaikan dengan nama jalan yang baru.
Dan yang terpenting lagi, pelayanan ini gratis.
Jadi kalau ada warga yang memang nanti akan melakukan perubahan.
Dan di setiap kelurahan sudah siap.
Sesuai keputusan Gubernur nomor 565 tahun 2022.
Pemerintah Provinsi DKI meresmikan 22 nama jalan di ibu kota.
Menggunakan nama-nama tokoh Betawi yang berjasa bagi Jakarta.
Pemprov menegaskan dokumen administrasi lama yang dimiliki masyarakat juga masih berlaku.